Dan polisi masih mendalami kasus pembunuhan yang dilakukan seorang ibu terhadap anaknya di Semarang, Jawa Tengah.
Polisi kini mencari orang yang disebut tersangka sebagai peminjam uang sesungguhnya.
Tersangka RS warga Pudak Payung, Semarang menghabisi anak kandungnya lalu mencoba bunuh diri di sebuah hotel Selasa lalu.
RS diduga berbuat nekat karena terlibat utang pinjaman online yang tidak ia gunakan sendiri.
Polrestabes Semarang kini memburu rekan kerja tersangka RS, yakni SS, yang disebut menggunakan identitasnya untuk meminjam uang melalui pinjol.
Dari penyelidikan sementara, polisi menemukan beberapa aplikasi pinjol pada ponsel tersangka yang berisi ancaman dari pihak pinjol saat menagih utang.
Urusan dengan pinjol ini juga membuat tersangka terlibat cekcok dengan suaminya.
Sejauh ini tersangka belum bisa memberikan bukti.
Terkait SS ini. Jadi itu baru keterangan dia, makanya masih kami dalami SS ini siapa. Ya, nanti juga kita cek mungkin ke tempat kerjanya, karena kan disampaikan bahwa itu teman satu kerjanya dulu.